Sementara itu politikus Golkar Ali Muhtar Ngabalin masuk ke lingkaran istana.
Ali Mokhtar ditunjuk menjadi bagian dari kantor staf presiden yang dipimpin Moeldoko.
Dikutip dari detik.com, Ali Muhtar menjadi tenaga ahli utama KSP dalam kaitan komunikasi politik.
Ali menyatakan setiap saat ia difungsikan sebagai juru bicara pemerintah.
Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto mensyukuri Ali yang merupakan kader Golkar masuk istana. Ali Mokhtar Ngabalin merupakan politisi kelahiran Fakfak, Papua Barat. Ia pernah menjadi anggota DPR dari fraksi PBB periode 2004-2009. Sebelum berada di lingkaran istana, ia pernah
Sukses pasangan JK Wiranto dalam pemilihan presiden 2009 maksud kami. Beda pilihan politik dengan pimpinan partainya PBB yang saat itu mendukung pasangan SBY Budiono membuat Ngabalin meloncat ke
Golkar sejak tahun 2010 di bawah kepemimpinan Aburizal Bakrie. Ngabalin juga sempat menjadi tim ses Prabowo Hatta di Pilpres 2014 yang kala itu menghadapi pasangan Jokowi JK. Selama
Kampanye, Ngabalin tidak jarang mengkritisi pasangan Jokowi JK, namun siapa sangka Ngabalin kini berada di lingkaran istana yang dulu menjadi lawan politiknya.